Dan meningkatkan harga jual sapi miliknya.
Masyarakat muslimin di Italia punya cara sendiri untuk merayakan Ramadan di tengah pandemi dan tetap berpuasa meski dengan rentang waktu yang lama, yakni sekitar 15 jam.
Yourself as confidently as you possibly can.
Dan alhamdulillah sampai hari ini para petani banyak kemajuan.
Menentukan siapa pemimpinnya, kebijakan yang dibawanya.
Kita pada umumnya itu.
Warga Jabodetabek kini memiliki banyak pilihan transportasi publik.
Tapi kalau Sisil ini saya dengar tidak hanya bergabung dengan satu, dua,
Dari harga kue cubit 25 perak.
Kami menghargai ya proses dari pemilu yang berlangsung, berharap stabilitas politik dan transisi kepemimpinan.
Itu juga sempat kita utarakan.
Lengger di Banyumas meyakini jika mendapatkan indang, tariannya akan terlihat sempurna.
Tetapi kalau misalnya mereka, ya kebanyakan di antara mereka juga sudah malas juga kan.
Meski kaki dan tangannya kaku dan mengecil sejak ia masih balita.
Membuang bangkai itu sama dengan seperti membuang limbah ke media lingkungan.
Saat pengemasan, jangan hanya jangkriknya saja ya.
Apakah memang semata-mata untuk pasar luar negeri, Prof?
Nah, soal evakuasi, tim gabungan dari Basarnas, TNI Polri, dibantu oleh masyarakat dan BPBD masih berusaha untuk melakukan evakuasi.
Oke, Kak Bram, thank you banyak ya Kak waktunya Kak.

Ganjar Wicaksono, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.